Ya, sementara di Jawa Barat, rendahnya tingkat ekonomi dan pendidikan.
Adalah pemicu banyaknya orang, terutama wanita,
Menjadi korban kejahatan transnasional tindak pidana perdagangan orang.
Korban asal Jawa Barat dalam 10 tahun terakhir mencapai lebih dari 2.000 jiwa.
Berdasarkan catatan Polda Jawa Barat,
Kasus perdagangan manusia di wilayah Jawa Barat pada 2017.
Meningkat dibanding tahun sebelumnya sebanyak 18 perkara.
Atau meningkat sekitar 52%.
Kejahatan ini kembali terjadi setelah terungkapnya kasus trafficking.
Sejumlah warga Jawa Barat di Tiongkok.
Seperti yang dialami oleh seorang warga Kabupaten Bandung, ER.
Sudah hampir 9 bulan ia tak bertemu dengan keluarga.
Awalnya ia dijanjikan akan mendapatkan kehidupan lebih layak.
Dengan bekerja di Jakarta.
Namun pihak kepolisian mengatakan bahwa ER menjadi korban perdagangan manusia.
Dan kini berada di Tiongkok.
Senasib dengan ER, MR warga Jatiluhur Kabupaten Purwakarta.
Juga menjadi satu dari 12 korban.
Kini keluarga hanya menunggu perkembangan penyelidikan.
Dari pihak kepolisian.
Proses pemulangan para korban ini mendapat bantuan dari salah satunya.
Mantan Bupati Purwakarta, Deddy Mulyadi.
Sudah ada dua orang yang sekarang sudah bisa keluar.
Lagi ngurus paspor dan sudah bisa balik lagi.
Sudah komunikasi dengan saya.
seolah olah nanti empat belas nya juga bisa pulang
Tapi harus perlahan karena ini mereka terikat sama hubungan perkawinan.
Beda dengan urusan membantu rumah tangga.
Sementara itu, Polisi Daerah Jawa Barat pada Juli 2018 lalu.
Berhasil membekuk tiga pelaku perdagangan manusia ke Tiongkok.
Mereka adalah Vivi Liu Cheng.
Dan Yusuf Halim alias Aan sebagai perekrut.
Dan satu warga Tiongkok, Guo Changsan, sebagai perantara korban.
Total terdapat 12 orang yang menjadi korban mereka.
Kuasa hukum korban menyatakan.
Kasus ini masih terus berproses.
Pihak kuasa hukum pun terus berkomunikasi secara intensif.
Dengan korban di Tiongkok.
Dan optimis kasus ini segera dapat diselesaikan.
Meski terhambat beberapa kendala.
Saat ini bolanya on progress ada di Kementerian Luar Negeri RI.
Khususnya di Direktorat Sub PWNI ya.
Perlindungan warga negara.
Indonesia yang ada di luar negeri sana.
Yang mana mereka kita ketahui.
Kemenlu kan itu secara kenegaraan.
Langsung direct ke KBRI dan KJRI di sana.
Modus operandi yang perjodohan.
Sifatnya atau pesanan pengantin kayak begini ini.
Memang sulit ya.
Karena memang para suami-suami mereka.
Yang ada di Cina sana.
Itu memiliki buku nikah.
Nah, buku nikah ini.
Atau legalitas merit bagi pegangan para suami itu.
Itu pemerintahan Cina tidak semudah itu melepaskan.
Karena dianggap itu sudah.
Sedari awal sudah diketahui sadar mereka akan menikah begitu ya.
Dosen ilmu sosiologi Universitas Padjadjaran mengatakan,
Perdagangan orang ini bisa diantisipasi.
Jika pemerataan pendidikan di daerah bisa dilakukan pemerintah dengan baik.
Banyak sekali dimensinya ya untuk human trafficking ini.
Namun kalau melihat kasus dan selalu.
Mayoritas itu perempuan yang menjadi korban trafficking.
Di sini ada sebuah masalah yang bisa kita kerucutkan.
Masalahnya adalah masalah ekonomi.
Taraf kehidupan masyarakat itu sendiri.
Di beberapa kabupaten yang menjadi lokasi.
Kasus trafficking ini umumnya mereka perempuan yang berasal dari golongan ekonomi rendah.
Dan jika mereka berasal dari golongan ekonomi rendah,
Kita ketahui bahwa di beberapa kabupaten ini.
Pendidikan itu masih belum gratis.
Masih berbayar dan mereka tidak memiliki kemampuan untuk.
Melangsungkan pendidikan lebih lanjut gitu.
Sudah ekonominya rendah.
Tahap pendidikannya juga relatif rendah.
Yusran Mujaji pun menambahkan,
Pelaku kejahatan transnasional ini.
Memanfaatkan situasi korban yang rentan secara ekonomi.
Dengan modus mengiming-imingi uang dengan jumlah besar.